Ribuan rumah di tiga desa di Kabupaten Demak, Jawa Tengah terendam banjir setinggi 1 meter.
Banjir terjadi setelah hujan deras menyebabkan tanggul Sungai Cabean di Kecamatan Guntur jebol sepanjang 15 meter.
Menurut warga, tanggul Sungai Cabean jebol pada Minggu pagi setelah hujan deras mengguyur daerah itu sejak Sabtu.
Banjir semakin parah karena adanya air kiriman dari Kabupaten Semarang ke Sungai Cabean.
Tiga rumah rusak parah dan sejumlah warung yang berada di pinggir sungai hanyut.
Sementara ribuan rumah di Desa Guntur, Desa Bakalrejo, dan Desa Turitempel terendam banjir setinggi 1 meter.